Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Kompas Update yang didukung oleh.
Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Pihak berwenang di Kurgan, Rusia.
Memerintahkan untuk segera melakukan evakuasi terhadap ribuan warganya yang terjebak banjir.
Lebih dari 600 rumah tinggal terendam banjir, termasuk fasilitas umum yang berada di dekat permukiman.
Warga, termasuk anak-anak, telah dievakuasi dan ditempatkan di 20 pusat akomodasi sementara untuk penampungan.
Sedangkan warga dengan disabilitas ditempatkan di Rumah Sakit Distrik Pusat.
Pemerintah setempat menyebut bahwa ketinggian air diprediksi akan terus naik dan mencapai 10 meter di beberapa lokasi.
Pemerintah menyebut bahwa ini dampak dari salju musim dingin yang mencair dan kondisi alam yang semakin buruk.
Terima kasih, sampai jumpa.
Terima kasih Anda telah menyaksikan Kompas Update yang didukung oleh.